Setelah Wakil Presiden Jusuf Kalla dan Ibu Negara Iriana, kini giliran Presiden Joko Widodo yang menjajal Mass Rapid Transit atau Moda Raya Terpadu MRT.
Jokowi juga menyebut bahwa MRT ini merupakan peradaban baru.
Presiden Joko Widodo bersama jajaran menteri dan pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengikuti uji coba MRT jurusan Bundaran HI Lebak Bulus, Jakarta.
Jokowi menjelaskan uji coba ini untuk melihat pelayanan serta fasilitas juga sarana MRT.
Jika tidak, maka pemerintah akan mengevaluasi sebelum MRT beroperasi.
Jokowi menambahkan pembangunan MRT tahap 2 akan ditandai dengan groundbreaking pada Minggu 24 Maret mendatang.
Jokowi juga menyebut bahwa MRT merupakan peradaban baru di Indonesia.
Pemerintah berencana menyediakan MRT di kota-kota lainnya sehingga tidak terlambat seperti Jakarta.
Ini adalah peradaban baru, membangun budaya-budaya baru.
Bagaimana masuk ke MRT dan tidak terlambat, sehingga nggak kecepit di pintu.
Ini budaya baru, ini peradaban baru.
Inilah yang akan terus dikenalkan, disosialisasikan.
Jika masyarakat betul-betul tahu betul bagaimana MRT itu bergerak dari satu stasiun ke
Stasiun yang lain, dari titik satu ke titik yang lainnya.